Sementara itu, sejumlah warga asing mencoba menghindar dari kejaran petugas.
Dalam operasi gabungan imigrasi kelas 2 Sukabumi,
Di sebuah lokasi tambang di perkebunan teh Desa Cihaur,
Kecamatan Simpenan, Kabupaten Sukabumi, Kamis siang.
Ada yang berpura-pura sedang olahraga.
Ada pula yang nekat bersembunyi di balik kamar mandi di tengah perkebunan teh.
Empat warga Tiongkok dan satu warga Malaysia diamankan petugas.
Mereka diduga melakukan aktivitas penambangan dan pengolahan emas di kawasan itu.
Tanpa memiliki dokumen izin bekerja di Indonesia.
Jika terbukti bersalah tidak memiliki dokumen keimigrasian,
Pihak imigrasi akan mendeportasi kelima warga negara asing itu.
Tim Liputan CNN Indonesia.